Ajang Paralimpiade resmi dibuka di Tokyo 24 Agustus 2021 kemarin.
Indonesia mengirimkan 23 atlet yang akan berlaga di Tokyo hingga 5 September mendatang.
Ribuan atlet penyandang disabilitas dari berbagai negara di dunia mengikuti upacara pembukaan Paralimpiade di Tokyo.
Pada event Paralimpiade ke-16 ini terdapat 22 cabang olahraga yang dipertandingkan.
Indonesia pertama kali tampil di Paralimpiade pada tahun 1976 di Toronto, Kanada.
Dan pada tahun ini Indonesia mengirimkan 23 atlet dan memasang target medali, satu medali emas, satu perak, dan tiga perunggu.